Sesuaikah pengelolaan satwa di kebun binatang yang dulu pernah menyandang predikat terlengkap dan terluas di Asia Tenggara ini? Berikut liputannya untuk Anda.
Kematian hewan yang ada di Kebun Binatang Surabaya ini memang bukan pertama kali.
Kemarin pada hari Minggu malam, Rama atau harimau Sumatera ini ditemukan mati dan ketika itu juga ditemukan bahwa organ jantungnya ini lemah.
Dan sampai dengan saat ini memang dari pihak Kebun Binatang Surabaya masih melakukan yaitu penelusuran atau observasi terkait hal ini.
Untuk mengetahui hal tersebut, saya sudah bersama dengan PJS Direktur Utama Ibu Aseta.
Iya Bu, sampai dengan saat ini bagaimana untuk terkait hasil dari otopsi atau observasi dari Rama ini sendiri? Ya.
Jadi Rama mati pada hari Minggu pukul 6 lewat 10.
Kemudian dalam waktu 3 jam, kurang dari 3 jam kita sudah melakukan otopsi.
Dan di sana didapat bahwa jantung membengkak, organ yang paling dominan dilihat ada kerusakan, jantung membengkak.
Terus kemudian dinding jantung itu menipis.
Bu, ini sudah beberapa kali begitu ya, ada kematian hewan di Kebun Binatang Surabaya.
Sebenarnya untuk kandang dan juga mungkin untuk penjadwalan atau penanganan ya hewan di sini atau pendataan apakah hewan tersebut kawin inses atau tidak begitu. Ini seperti apa?
Jadi kalau di kebun binatang itu ada.
Namanya studbook untuk menghindari inces.
Jadi studbook itu berisi silsilah.
Nah, pakemnya itu bahwa adik kakak, saudara dekat, saudara sekandung, sepupu itu tidak boleh dikawinkan.
Tapi harap diingat ya, bahwa pengelolaan ini kan bertahun-tahun ya.
Jadi ada penyakit yang namanya akut, ada penyakit yang namanya sudden ya.
Jadi dampak pengelolaan itu bukan dilihat satu tahun.
Karena ini sudah bertahun-tahun dengan
Banyaknya panjangnya konflik, perawatan satwa itu dilupakan, di neglected ya, ditaruh di belakang.
Nah, itu yang sekarang dampaknya.
Makanya ketika diambil alih oleh Kementerian Kehutanan tahun 2010, angka kematian tinggi.
Karena itu dampak dari buruknya perawatan selama bertahun-tahun.
Dan itu pasti masih dirasakan sampai hari ini.
SDM sendiri, singkat saja bagaimana?
Masih bermasalah juga.
Dan itu juga nanti yang kita tetap kita assess.
Tetap kita lakukan.
Apa yang terbaik.
Ya tentu kita juga tidak bisa meneglektetkan orang yang sudah bertahun-tahun kerja.
Tapi efektivitasnya yang perlu kita pertanyakan.
Baik, terima kasih banyak atas keterangannya.
Dan memang masih banyak yang harus dibenahi dari Kebun Binatang Surabaya ini.
Agar kematian hewan seperti halnya Rama yang terjadi pada Minggu malam kemarin tidak terjadi lagi.